Sudah lebih dari sebulan, para pedagang di pasar tradisional Kawung Anten Cilacap tidak mendapatkan pasokan Minyakita.
Padahal sebelumnya mereka selalu mendapatkan pasokan minyak goreng bersubsidi ini dari distributor sesuai permintaan.
Namun pada Selasa pagi, Minyak Kita tidak ada di kios mereka.
Kelangkaan minyak kita ini membuat warga terpaksa beralih menggunakan minyak goreng curah yang kualitasnya lebih rendah.
Minyak goreng curah ini harganya jauh lebih murah dibanding minyak goreng kemasan, meski masih di kisaran Rp15.500 per kilogram. Soalnya minyak kitanya udah nggak ada, jadi sekitar sebulan setengah, sekitar sebulan. Jadi saya beli minyak curah sekitar 15,5 ribu. Harapannya supaya dia cepat-cepat.
Sementara di Sidoarjo, Jawa Timur, para pedagang di Pasar Krian mengeluhkan kelangkaan Minyakita.
Sejumlah pedagang beralih menjual minyak curah yang harganya sedikit lebih mahal dibanding minyak kita, yakni Rp15.600 per kilogram.
Minyak itu. Minyak kita. Iya. Datangnya loh Mas, gak mati, kadang satu bulan datang satu kali.
Payu memang itu. Gitu. Laku ya. Padahal sekarang loh harganya mahal banget di luar itu.
Kalau apa?
Jual berapa minyak kita itu?
Kalau saya dapat murah ya diambil mau dijual murah, Mas. Kalau dapat mahal ya dijual mahal, gitu aja ya. Jual mahal. Yang penting.
Para pedagang mengaku kalaupun mendapatkan stok minyak kita, mereka terpaksa harus menjual di atas harga eceran tertinggi Rp14.000 per liternya.
Hal ini mereka lakukan untuk dapat memperoleh keuntungan Rp500 hingga Rp1.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.